Majelis Hakim Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Surabaya menjatuhkan hukuman 2 tahun penjara kepada mantan Menteri Badan Usaha Milik Negara Dahlan Iskan.
Dahlan dinyatakan terbukti bersalah dalam dugaan korupsi penjualan aset Badan Usaha Milik Daerah Jawa Timur, PT Panca Bra Usaha.
Hakim menyatakan Dahlan bersalah karena tidak melaksanakan tugas dan fungsinya secara benar saat menjabat Direktur Utama PT Pancawira Usaha sehingga aset yang terjual di bawah NJOP.
hakim menjelaskan bahwa dahlan bersalah karena tidak melaksanakan tugas dan fungsinya secara benar saat menjabat direktur utama pt pancawira usaha sehingga aset yang terjual di bawah njop

hakim menyatakan bahwa dahlan bersalah karena tidak melaksanakan tugas dan fungsinya secara benar saat menjabat direktur utama pt pancawira usaha sehingga aset yang terjual di bawah njop
hakim menyatakan bahwa dahlan bersalah karena tidak melaksanakan tugas dan fungsinya secara benar saat menjabat direktur utama pt pancawira usaha sehingga aset yang terjual di bawah njop
hakim menyatakan bahwa dahlan bersalah karena tidak melaksanakan tugas dan fungsinya secara benar saat menjabat direktur utama pt pancawira usaha sehingga aset yang terjual di bawah njop
Tidak mempertimbangkan bahwa ini perseroan terbatas. Oke, baik. Ya. Upaya hukum apa yang selain banding, Pak, nanti ketika dijalani? Ya tentu banding, dan kita mengajukan saksi-saksi di dalam banding itu karena peristiwa ini kan peristiwa 14 tahun yang lalu. Banyak orang sudah meninggal dunia, banyak bukti yang mungkin juga sudah hilang, banyak.
hakim menyatakan bahwa dahlan bersalah karena tidak melaksanakan tugas dan fungsinya secara benar saat menjabat direktur utama pt pancawira usaha sehingga aset yang terjual di bawah njop

hakim menyatakan bahwa dahlan bersalah karena tidak melaksanakan tugas dan fungsinya secara benar saat menjabat direktur utama pt pancawira usaha sehingga aset yang terjual di bawah njop
hakim menyatakan bahwa dahlan bersalah karena tidak melaksanakan tugas dan fungsinya secara benar saat menjabat direktur utama pt pancawira usaha sehingga aset yang terjual di bawah njop
hakim menyatakan bahwa dahlan bersalah karena tidak melaksanakan tugas dan fungsinya secara benar saat menjabat direktur utama pt pancawira usaha sehingga aset yang terjual di bawah njop

hakim menyatakan bahwa dahlan bersalah karena tidak melaksanakan tugas dan fungsinya secara benar saat menjabat direktur utama pt pancawira usaha sehingga aset yang terjual di bawah njop
PT PWU. Pada intinya kita dalam perkara ini kita nyari kebenaran material dan nyari fakta yang sejelas-jelasnya. Jadi kita tidak ada arah misalkan ke sini, ke sana, pihak ini, pihak itu. Pokoknya semua pihak yang terlibat kalau memang terdapat cukup alat bukti untuk dijadikan tersangka, ya kenapa tidak kita jadikan tersangka. Serangkaian pemeriksaan dilakukan hingga 10 Oktober.
hakim menyatakan bahwa dahlan bersalah karena tidak melaksanakan tugas dan fungsinya secara benar saat menjabat direktur utama pt pancawira usaha sehingga aset yang terjual di bawah njop
Sempulur Adi Mandiri atau PT SAM. Saya tidak kaget dengan penetapan sebagai tersangka ini dan kemudian juga ditahan karena seperti Anda semua tahu, saya memang sedang diincar terus oleh yang lagi berkuasa.
Perjalanan kasus yang menjerat Dahlan terus berlanjut. Apalagi Pengadilan Negeri Surabaya menolak gugatan pra-peradilan yang diajukan Dahlan pada 24 November 2016.
Setelah Dahlan sempat pengajuan izin berobat ke luar negeri bulan April.
Majelis kembali melanjutkan sidang dengan terdakwa Dahlan Iskan.
April 2017, jaksa menuntut Dahlan 6 tahun penjara.
Setelah menjalani agenda pembacaan pledoi, replik dan duplik pada 13 hingga 18 April 2017.
Pada 21 April 2017, Majelis Hakim PN Tipikor Surabaya pun menentukan nasib Taipan Media dan mantan Menteri BUMN ini.
Alan Maulana, CNN Indonesia.